Kota Semarang berbenah mempercantik diri dengan menata bangunan bersejarah.
Terutama bangunan-bangunan peninggalan kolonial Belanda yang banyak berdiri di kawasan Kota Lama.
Saat ini kita berada di Jalan Suprapto di kawasan Kota Lama Semarang.
Jalan Suprapto ini merupakan jalan utama yang ada di kawasan Kota Lama Semarang.
Dulu sebagaimana diketahui bahwa kawasan Kota Lama ini terkesan kumuh, tidak tertata, gelap, suram.
Sekarang melalui penataan kawasan yang dilakukan oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Kementerian PUPR.
Menjadikan kawasan ini menjadi lebih baik aksesibilitasnya, lebih baik amenitasnya.
Di mana kami melakukan penataan-penataan, jalan-jalan menjadi lebih baik, lebih rapi.
Ada bollard-bollard, lalu juga pedestrian tempat orang berjalan juga lebih nyaman.
Sehingga memang tempat ini menjadi suatu kawasan wisata baru.
Yang lebih nyaman, lebih nikmat, lebih produktif.
Harapannya bahwa apa yang sudah dilakukan oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian PUPR ini.
Menjadikan kawasan Kota Lama lebih baik.
Dan ini mudah-mudahan masyarakatnya juga dapat memelihara, menjaga, dan merawat kawasan ini.
Sehingga kawasan ini menjadi kawasan yang lebih produktif, kawasan wisata unggulan.
Karena orang-orang banyak datang ke sini sehingga meningkatkan kesejahteraan masyarakat yang ada di sekitarnya.
Khususnya masyarakat Kota Semarang.
Kementerian PUPR melalui Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Meningkatkan kualitas kawasan Kota Lama Semarang agar dapat memenuhi standar kawasan heritage UNESCO.
Alhamdulillah Kota Semarang ini sekarang ada satu destinasi unggulan.
Yaitu Kota Lama Semarang atau Oude Stad yang sekarang ini luar biasa indahnya.
Berkat dukungan support dari Ditjen Cipta Karya Kementerian PUPR.
Program aksesibilitas dan amenitas sebagai upaya peningkatan kawasan dan peningkatan kualitas permukiman.
Khususnya di kota lama ini, meliputi pembangunan jalan,
Dan sistem drainase.
Untuk mengatasi banjir di kawasan Kota Lama Semarang.

Melalui pembangunan aksesibilitas ini,
Harapannya selain kunjungan wisata meningkat,
Tumbuh pula area komersial yang berdampak terhadap peningkatan ekonomi.
Jadi kan ini mungkin tinggal perawatan.
Dari mulai kunjungannya ada di Kota Lama juga sudah mulai meningkat daripada tahun-tahun sebelumnya.
Revitalisasi kawasan bersejarah kawasan Kota Lama Semarang dapat meningkatkan kunjungan wisatawan baik lokal maupun mancanegara.
Saya dan teman-teman biasanya ngumpul nih, ngumpul terus kita ngedance ngedance.
Yang di mana dulu tuh kita nggak pernah ada tempat buat ngedance di sini, sekarang udah ada, lebar.
Terus banyak, terus kita juga bisa ngecas buat audio juga bisa.
Jadi positif banget deh tempat ini.
Satu lagi kita bisa gimana mau bikin apa di sini juga bisa, mau bikin apa di situ juga bisa.
Jadi asik banget deh tempatnya.
Melalui penataan kawasan Kota Lama Semarang ini, diharapkan dapat meningkatkan kualitas kota dan kesejahteraan masyarakatnya.
Serta menciptakan pusat.
Kegiatan baru di kawasan Kota Lama Semarang.